Konjen Amerika Serikat di Surabaya menggelar konser US Navy Band.
Dalam konser ini personil US Navy tidak hanya menyanyikan lagu barat,
Tetapi juga menyanyikan lagu Indonesia.
Anda mungkin sudah biasa menyaksikan konser musik.
Namun menjadi tidak biasa jika yang tampil pada konser musik.
Adalah personel Angkatan Laut Amerika atau US Navy.
Bahkan dalam satu penampilannya, mereka menyanyikan lagu dari Indonesia.
Hingga membuat penonton terkejut dan naik ke panggung untuk bernyanyi bersama.
Orient Express yang beranggotakan 7 personel ini berlatih selama 2 minggu.
bahkan mereka us navy band orient express juga mengetahui lagu ini
Understand what the song means without doing research. So he spent a lot of time researching what the song means so that he can relay it properly to the audience.
Selain itu, mereka juga membawakan lagu Pop Top 40.
Dan Lean On dari Major Lazer.
Konser ini digelar dalam rangka latihan bersama antara TNI AL dan US Navy.
Dalam kunjungan USS Millinocket, USS Sulphur.
Yang diadakan mulai tanggal 2 hingga 8 Agustus.
Namun dalam momen ini mereka juga ingin memberikan pendekatan kebudayaan.
Antar dua negara, Indonesia dan Amerika Serikat.
Kanza Tamarindora, Surabaya.